Tes event Asian Games 2018 untuk cabang olahraga bola basket hari ini memulai pertandingannya.
Untuk cabang bola basket, empat negara tercatat sebagai peserta.
Belum siapnya Istora Senayan membuat tes event Asian Games 2018 untuk cabang bola basket.
Diadakan di Hall Basket Senayan, Jakarta yang juga baru selesai direnovasi.
Selain sebagai bagian dari persiapan tim Indonesia, tes event kali ini juga bertujuan untuk menguji.
Kesiapan venue dan juga kesiapan panitia sebelum nanti Asian Games berlangsung di bulan Agustus 2000.
Untuk cabang bola basket, panitia mematok harga tiket sebesar Rp100.000 untuk penonton.
Di pertandingan pembuka, Timnas Basket Indonesia akan berhadapan dengan Timnas Basket Timor Leste.
Tes event jelang Asian Games 2018 sudah mulai digelar.
Berbagai cabang olahraga akan dipertandingkan.
Dan untuk meninjau kesiapan venue serta fasilitas penunjang lainnya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Senayan, Jakarta.
Ya, bagaimana dengan jalannya tes event Asian Games hari ini, Angga?
Dan hari ini adalah hari pertama.
Lalu bagaimana dengan persiapannya sejauh ini?
Kemudian nanti cabang olahraga apa saja yang akan digelar.
Lalu bagaimana nih kesiapan tuan rumah Indonesia?
Mengingat infrastruktur merupakan salah satu hal yang sangat fundamental terhadap terlaksananya Asian Games.
Selamat sore Yuda, memang mulai hari ini hingga tanggal 15 Februari mendatang.
Akan diadakan tes event untuk Asian Games 2018 yang rencananya akan berlangsung pada bulan Agustus mendatang.
Dan seperti tadi sudah disebutkan, memang cabang olahraga bola basket menjadi cabang olahraga pembuka berlangsungnya tes event Asian Games kali ini.
Dan selain cabang olahraga bola basket, masih ada 7 cabang olahraga lainnya yang akan dimainkan di tes event kali ini.
Dan selain di kawasan Gelora Bung Karno Senayan Jakarta, venue juga tersebar ada di kawasan Kemayoran.
Di Jakarta International Expo ada 3 cabang olahraga yang dimainkan di sana, yaitu angkat besi, taekwondo, dan tinju.
Kemudian ada juga venue yang di Taman Mini Indonesia Indah, itu ada cabang olahraga pencaksilat, itu akan pertandingan tes event akan berlangsung di sana.
Dan kalau kita berbicara mengenai tes event Asian Games yang berlangsung kali ini, dari 8 cabang olahraga ini diikuti oleh 18 negara.
Dan tes event ini memang penting.
karena di dalam tes event ini
Ini juga sebagai ajang uji coba untuk kesiapan venue yang akan digunakan nanti dan juga kesiapan panitia.
Dan ini juga tergambar dalam persiapan yang dilakukan bahwa panitia ini selain mempersiapkan venue tempat pertandingan juga mempersiapkan arus lalu lintas.
Ini rencananya ada pengalihan arus lalu lintas dari Kemayoran, lokasi Wisma Atlet ke kawasan GBK.
Di mana nanti mobilitas atlet ini tidak akan terlalu terganggu dengan macet yang seperti kita ketahui kerap terjadi di Jakarta.
Namun di tengah persiapan tes event kali ini memang masih ada sedikit kekurangan di sana sini.
Sebagai contoh saja ID untuk wartawan peliput ini hingga saat-saat terakhir ini juga masih ada sedikit masalah di mana ada beberapa rekan-rekan wartawan yang belum mendapatkan ID peliputan.
Dan kalau tadi saya sempat ini di dalam hall basket ini sedang berlangsung pertandingan antara tim nasional basket Indonesia melawan tim nasional Timor Leste.
Kondisi Hall A Basket ini sudah jauh lebih baik bila dibandingkan sebelum direnovasi.
Sayangnya masih ada tadi ada sedikit bocor di Hall A Basket Senayan ini yang sayangnya berada tepat di belakang kursi VIP.
Sehingga mungkin ini bisa menjadi bahan evaluasi bagi INASGOC panitia Asian Games.
Agar nanti pada saat Asian Games di bulan Agustus mendatang, hal ini dapat diantisipasi dan penyelenggaraan Asian Games dapat berlangsung dengan lancar dan tidak memalukan bagi kita sebagai tuan rumah, Yuda.
Erlangga Wisnuaji, terima kasih untuk informasi Anda.
Benar sekali kata Anda, tinggal 6 bulan.
Sebelum nanti penyelenggaraan Asian Games pada bulan Agustus, semoga semua infrastruktur dan sarana penunjang sudah berjalan dengan sebaik-baiknya.
terima kasih untuk laporan anda